Aja deh. Kalau lo mau nolak tawaran gue, iya kan? Jujur aja deh. Bye. Gue mau kok. Oke, ambil aja bukunya. Lagian dari kapan gue mau baca bukuan kayak begituan? Tapi lo harus ingat.
Geng jomblo gak pernah ingkar janji. Gak ada yang bisa menandingi kekompakan kita bertiga.
Seakan-akan kita ini adalah tiga cewek kembar yang saling melengkapi.
Maju, mundur, cantik.
Bukan tiga cewek ala itu.
Ya, kita bertiga.
Hampir semua murid di sini emang ngeidolain kita. Mau tahu kenapa? Karena kita adalah tiga cewek cantik, menarik, smart, berprestasi, dan yang terpenting adalah kita bertiga sangat kompak. Misi? Ya? Bingung banget kayaknya ada.
Yang bisa gue bantu? Iya, ruang kepala.

pokoknya ada tulisannya kok di depan pintunya
eh eh tolong gak gak gak usah gue bisa sendiri kok
Asisten lo. Gue juga bakal bantuin lo belajar.
Cara. Senyum manismu dapat membuat semua setiap.